Punya anak satu aja gak keurus.
Siang main, malam main.
Mestinya teh kalian belajar ngurus rumah.
Ngurus anak, belajar kayak perempuan.
Ini lagi belajar, Mak.
Maeros datang.
Ngamuk-ngamuk di rumah Pak Ustadz RW.
Ini dia pengkhianatnya.
Bapak-bapak ini ngawur, Dok.
Anaknya dilepas gitu aja.
Kadang nggak diperhatiin sama sekali.
Sekarang ini taman bermain bukan lagi tempat untuk interaksi antara anak sama bapak.
Tapi jadi tempat penitipan anak.
Bahkan kalau anak-anaknya berantem.
Mereka nggak peduli.
Sekarang itu malahan anak-anaknya main sendiri.
Mereka sibuk dengan dunianya masing-masing.
Juga malahan sibuk sama diri sendiri.
Sibuk rumpi malahan.
Kadang malah ada bapak yang menghilang pergi entah ke mana.
Anaknya dititip sama temennya.
Ini mesti ditata ulang lagi, In.
Ada juga yang bayar temennya buat jagain anaknya.
Bapaknya malah hilang, Dok, seharian.
Yang bener kamu.
Idan yang begitu.
Dia bayar Pak Tatang dan Pak Dudung buat jagain Ronaldo.
Kalau gitu mulai sekarang kita harus bikin peraturan, In.
Ada di rumah Ustadz RW sedang berantem.
Tut, kayaknya mama mesti ke rumah Pak Kemet.
Opa Ustadz Kemet.
Punya anak satu aja gak keurus.
Siang main, malam main.
Mestinya teh kalian belajar ngurus rumah, ngurus anak.
Belajar kayak perempuan.
Ini lagi belajar, Mak.
Maeros datang.
Ngamuk-ngamuk di rumah Pak Ustadz RW.
Gak tahu, Mak.
Wah, seru nih.
Eh, di sini sayang.
Permennya saya.
Ini permennya nih.
Sabun mandi pada ke mana?
Tadi Idan pakai.
Barusan bapak dari kamar mandi.
Mungkin jatuh, Pak.
Jatuh di mana?
ida papa tau nggak
ida tembak mandi pak
Sampo juga pada hilang.
Sepertinya teh ada yang mencuri ya, Pak.
Kok mencurinya teh sabun mandi, odol dan sampo?
Idan nggak tahu, Pak.
Kan Idan seharian di rumah ini.
Besok kalau kamu pergi ke mana mana, pintu dikunci.
Repot. Mau mandi nggak ada sabun. Ini waktu juga sudah sore begini. Warung juga mungkin sudah.
Pada mau tutup. Kalau Bapak mau, Idan bisa beliin ke warung, Pak. Nggak usah, jauh warungnya. Iya, Pak. Kalau
Kamu seharian di rumah ini, Ronaldo siapa yang jagain? Idan bawa ke taman bermain, Pak. Disuruh.
Bermain. Terus siapa yang ngejagain? Kadang si Asep, si Dudung, si Tatang, Pak. Kamu tidak menjagakan?
Idan mah ada bisnis, Pak. Idan, Bapak mah tidak pernah melarang kamu untuk bisnis.
Tapi kamu harus ingat, Ronaldo kamu harus jaga dan perhatikan. Kamu lupa kejadian tempo hari?
Jennifer Debbie nyaris hilang, diculik. Iya, Pak. Penculikan sekarang lagi marak, Idan. Penculik.
Sekarang itu kalau anak.
Tidak dapat tebusan dari orang tuanya, dijual. Iya, Pak. Idan minta maaf. Ronaldo, Idan nggak.
Titip-titipin lagi. Bapak sama anak sama aja. Memang kalian nggak suka melihat saya senang?
Kamu sengaja nyulik Dede supaya kamu bisa menikahi dia. Malu sama orang-orang. Kamu yang mesti malu.
Saya. Mak, ada apa, Mak? Ini anak sama bapak sama aja.
Berantemnya belum mulai, Kum. Kita bisa lihat dari awal, Kum. Ini yo, nggak berhenti-berhenti.
Mancing-mancing emak dari dulu sampai sekarang nggak senang melihat ketentraman.

Ini dia pengkhianatnya.
Kamu yang bawa Dedeh ke sini.
Mak, Cuy mah gak tahu apa-apa, Mak.
Yang mana coba bawa Dede?
Aduh, mak ampun, mak.
Saya nggak tahu apa-apa.
Pergi makin.
Eh, Ros. Ros. Oh, yang tua-tua udah pada kumpul.
Mau ngadain pesta pernikahan cucu saya.
Kamu gak tahu atau pura-pura gak tahu?
Kamu akan rasain pembalasan.
Dari saya.
Nanti imamnya si Kemet.
Saya nggak sudi imamnya Kemet.
Gak mau imamnya kemet.
Nanti sholatnya di rumah Yoyoh aja.
Yuk kita pulang yuk.
salam alaikum pak km
Kamu teh masih aja ngejar cinta lama.
menjauh umur saya
menjauh umur saya
Jadi pejuang cinta.
Kita cari yang muda-muda.
Ini bukan mesin laundry yang tua, men.